Sementara itu, seorang siswi SMA di Mojokerto mendadak lumpuh setelah dihukum lompat jongkok atau squat jump di sekolahnya.
Namun pihak sekolah menyebut bahwa insiden terjadi di luar pengetahuan pihak sekolah.
Hanum, 17 tahun, siswa kelas 11 SMA Negeri Gondang, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Hanya bisa mengerang saat menjalani terapi di Desa Pandan, Kecamatan Pacet, Mojokerto.
Seperti lumpuh, saat pertama kali datang di tempat pengobatan alternatif ini,
Hanum mengeluh tidak bisa menggerakkan badannya dari punggung ke bawah.
Kelumpuhan mendadak yang dialami gadis bernama lengkap Mas Hanum Dwi Aprilia ini.
Berawal saat dirinya dihukum squat jump sebanyak 60 kali.
Hanum dihukum karena terlambat datang dalam kegiatan ekstrakurikuler di sekolahnya Jumat pekan lalu.
Belum sempat menyelesaikan hukuman.
Hanum yang selama bersekolah tinggal di pondok pesantren Al-Goits itu.
Ambruk kesakitan.
Awalnya biasa lah, sakit-sakit biasa.
Selama beberapa hari terus minta pulang berobat.
Ini ternyata Seninnya belum bisa sekolah, istirahat.
Karena sholat juga nggak bisa berdiri.
Ke kamar mandi juga dibopong.
Insiden yang mencelakai Hanum diduga terjadi di luar pengawasan pihak sekolah.
Kepala Sekolah SMA N Gondang menjelaskan.
Insiden terjadi saat sekolah.
Masih dalam masa libur.
Posisi masih libur, belum masuk.
Sehingga tidak terjadwal.
Sehingga kita semua tidak tahu kalau anak melaksanakan kegiatan seperti itu.
Bahkan anak-anak juga tidak izin pada pembinanya.
Baik pembina UKKI, pembina OSIS, bahkan kesiswaannya.
Sementara itu, menurut dokter spesialis saraf RSUD Dr. Sutomo Surabaya,
Kelumpuhan yang diderita Hanum bisa jadi bukan hanya disebabkan karena squat jump.
Kelumpuhan mendadak bisa dipicu sejumlah faktor.
Riwayat penderita apakah pernah memiliki keluhan di bagian tulang belakang.
Sebelum mengalami kelumpuhan juga perlu diselidiki.
Mengalami kelumpuhan itu bisa dipicu oleh suatu yang bersifat akut.
Misalkan karena gangguan pada pembuluh darah di sumsum tulang belakang.
Bisa karena infeksi, bisa karena ada tumor.
Dan itu harus diperhatikan sebelum-sebelumnya apakah sudah.
Ada riwayat dan juga kondisi fisik pasien itu mungkin kakeksi atau kurus.
Karena keterbatasan biaya, Hanum memang baru menjalani perawatan di pengobatan alternatif.
Meski demikian, keluarga berencana membawa Hanum ke rumah sakit untuk pemeriksaan lebih seksama.